yaudah sekarang kita kerja yang bener ya san ya
Harus keluar dari rumah sakit ini. Oma, Oma, tapi Aksan nggak salah, Oma. Yang salah tuh Aida. Aida aja yang dipecat, jangan Aksan, Oma.
Riza pun tidak berhak memecat kamu. Oma, tapi nggak bisa gitu dong, Oma. Iya, Oma, tapi kan Aksan nggak salah. Kalau Aksan dipecat, Aida juga keluar dari rumah sakit ini. Kenapa sih kamu belain dia, Aida? Kan kamu tahu, dia kan yang menculik kamu. Oma.
Aida udah jelasin sama Oma kalau itu semua kan salah paham. Tapi yang terjadi sekarang bener, Oma. Sekarang ini yang salah Aida, bukan Aksan. Aksan nggak salah apa-apa kok, Oma. Lagi pula Aksan selama ini kerja.
Untuk ngehidupin ibunya, untuk bantu-bantu ibunya. Kan kasihan Oma kalau dia dipecat dari sini terus dia
Kerja di mana lagi? Oke, Oma tidak akan pecat dia karena permintaan kamu, Aida.
Kamu membuat kesalahan lagi, akan pecat dari perusahaan saya. Baik, Bu. Makasih ya, Oma. Udahlah, aku nggak ngerti.
Ya ampun, San, kamu tuh gak perlu makasih sama aku. Aku justru minta maaf tadi udah bikin kamu terlibat dalam masalah ini. Tapi kan
Waktu itu kan aku lihat Lila di dekat toko kelontong si Aida itu.
Itu kan deket-deket sini.
Kira-kira Lila tinggal di mana ya?
Aku harus bisa mencari tahu tempat tinggal Lila di Jakarta.
Jangan sampai Lila melihat aku lagi.
Katanya tadi mau bawain makanan buat aku.
Kok nggak datang-datang ya?